Banyak negara memiliki konsep Indo-Pasifik.
Di sinilah diperlukan sebuah sinergi sehingga berbagai konsep tersebut tidak akan semakin memperuncing rivalitas.
Indonesia akan terus menekankan bahwa Indo-Pasifik harus didekati tidak saja dari aspek security.
Namun juga dari aspek pembangunan ekonomi secara inklusif.
Menteri Luar Negeri Indonesia Retno Marsudi dalam pernyataan persnya 11 Januari menyampaikan tentang posisi Indonesia di wilayah Indo-Pasifik.
Sebagai poros maritim dunia, Indonesia dinilai memiliki peran besar di wilayah yang terbentang luas dari Samudra Hindia hingga Samudra Pasifik ini.
Tidak hanya pemerintah, Brookings Institute, organisasi nirlaba di Washington DC, Amerika Serikat, yang banyak membahas kebijakan publik dalam skala global menilai.
Indonesia merupakan key figure di wilayah Indo-Pasifik.
Posisi ini memberikan banyak keuntungan bagi Indonesia, terutama dalam menumbuhkan sektor ekonominya.
Indonesia is a key country, and Indonesia, I think, can play a central role in many, many respects.
It's a very significant economy with a lot of upside.
Potential. It's a big market in and of itself.
Got a growing and very transformative digital.
Sector. It's got huge infrastructure and investment.
Needs. So it's a country that you can easily.

Bahkan menurut The Center for Strategic and International Studies (CSIS), organisasi nirlaba Amerika Serikat yang banyak mengeluarkan ide untuk mengatasi tantangan global, menilai.
Posisi strategis Indonesia di Indo-Pasifik menjadikan Indonesia memiliki posisi tawar kuat, terutama di bidang perdagangan internasional.
So I think one of the immediate benefits to Indonesia from a geopolitical perspective is having this strong platform for increased international.
Engagement. This is a really great opportunity for Indonesia to use its voice and to really communicate what role of the future it would like to play in international economics and trade.
Dengan posisinya di Indo-Pasifik, Indonesia terlibat dalam sejumlah kerjasama ekonomi multilateral.
Salah satunya Indo-Pacific Economic Framework atau IPEF yang digagas Amerika Serikat pada Mei 2012.
Indonesia bersama 12 negara lainnya di wilayah Indo-Pasifik menjalin kerjasama dagang yang lebih erat dengan Amerika Serikat.
Harapan besar dengan segenap keunggulan yang dimilikinya, Indonesia diharapkan mampu menjadikan IPEF sebagai salah satu lokomotif dalam mengejar target pertumbuhan ekonomi nasional 2023 dengan mengejar pertumbuhan sektor perdagangan skala global.
Ruli Kurniawan,
Adi Pradana, Washington DC, Amerika Serikat.